Nur Hidayat adalah satu dari 1.620 orang yang menjadi relawan uji klinis fase 3 vaksin COVID-19.
Selama menjalani tahapan uji klinis sejak Agustus 2020 lalu hingga awal Januari ini,
Kondisi kesehatan Dayat dalam keadaan baik.
Sejak memutuskan mendaftarkan diri menjadi relawan vaksin,
Dayat mengaku tak merasa khawatir dengan uji klinis vaksin COVID-19 ini.
Meski beberapa kali informasi hoax beredar.
Berbeda dengan dirinya, keluarga Dayat sempat khawatir hal buruk terjadi.
Apabila Dayat menjadi relawan uji klinis vaksin.
Namun, pekerjaan Dayat sebagai staf laboratorium pengujian obat.
Balai Besar Pengujian Obat dan Makanan di Bandung.
Memudahkan Dayat meyakinkan kerabat dan keluarganya bahwa uji klinis fase 3 yang ia jalani aman.
Worry-nya keluarga sih normal ya, takut kalau ada apa-apa gitu.
Namanya juga ini kan sesuatu hal yang baru gitu, belum diujikan gitu.
Satu dan orang lain kan bisa berbeda gitu, bisa negatif, bisa positif gitu.
Cuman ya dengan dijelaskan sudah tahap 3 dan sudah lolos tahap 2 itu udah cukup sih gitu.
Serupa dengan Dayat, Rina Mardiana pun mengaku tak mengalami gangguan kesehatan.
Selama 4 bulan menjadi relawan uji klinis vaksin COVID-19.
Rina pun rutin mengecek kesehatannya secara mandiri.
Dan memberikan laporan pada tim uji klinis vaksin COVID-19.
Hanya saja terkadang Rina merasa tertekan secara psikologis.
Dengan adanya pandangan buruk padanya.
Karena menjadi relawan vaksin.
Ya, ada misalnya di beberapa grup WhatsApp yang share tentang berita.
Wah, bahaya vaksin gini-gini.
Paling saya share yang dari Kemenkes yang menjelaskan.
Kalau vaksin itu nggak sembarangan.
Uji klinisnya itu kan awalnya dari praklinis.
Jadi hal yang dilakukannya tuh sedetail mungkin.
Jadi nggak mungkin nggak aman.
Jadi pasti seaman mungkin gitu.
Jadi paling saya share itu.
Ke beberapa grup.
Meski sempat ada kekhawatiran dan pandangan buruk dari sekitar.
Karena menjadi relawan vaksin.
Keluarga dan rekan kerja Dayat serta Rina mendukung mereka.
Untuk menjadi relawan uji klinis vaksin COVID-19.
Kadang-kadang kalau ibu dapat.
Ibu juga suka WA-an dapat dari medsos.
Yang ini mati gitu.
Ibu kirimkan ke dia.
Dia baca terus dia nerangin.
Mah gini gini gini gitu.
Terus ini udah berapa bulan.
Dia baik baik saja.
Para relawan dijadwalkan kembali melakukan pengambilan sampel darah pada Maret mendatang.
Yang juga merupakan kunjungan terakhir sebagai relawan uji klinis vaksin COVID-19.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.